Presiden Joko Widodo melaksanakan ibadah sholat Idul Adha 1439 Hijriah di lapangan Tegar Beriman Cibinong, Kabupaten Bogor.
Sementara Wakil Presiden Jusuf Kalla dan juga sejumlah pejabat negara melaksanakan sholat Id di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Salat Id di lapangan Tegar Beriman diimami oleh pimpinan Pondok Pesantren Madrasatul Quran Al-Falak Haji Zainan Abidin.
Sedangkan Hatib adalah dosen Fakultas Agama Islam Universitas Ibnu Khaldun Bogor, Kiai Haji Muhammad Suhendra.
Usai melaksanakan sholat Idul Adha, Presiden Jokowi berpesan kepada masyarakat untuk ikut membantu korban bencana gempa bumi yang terjadi di Nusa Tenggara Barat.
Seluruh masyarakat semuanya berbagi, mau berbagi pada sesama dan terutama untuk kali ini saya kira kita menghadapi musibah.
Di NTB. أكبر.
Sementara itu, ribuan jemaah memadati Masjid Istiqlal Jakarta untuk melaksanakan sholat Idul Adha Rabu pagi.
Yang bertindak sebagai imam adalah Ahmad Husni Ismail, sedangkan Hatib Yusnar Yusuf Rangkuti.
Wakil Presiden Jusuf Kalla beserta istri, Ketua MPR Zulkifli Hasan, dan Wakil Ketua DPR Agus Hermanto turut hadir di Masjid Istiqlal.
Di Denpasar, Bali.
Umat Islam menggelar sholat Idul Adha di lapangan Bajra Sandi Renon Denpasar.
Selain mengajak untuk berkurban, Hatib Bambang Santoso mengajak umat Islam di Bali juga mendoakan masyarakat di Lombok yang tengah dilanda bencana gempa bumi.